Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua, Kuat Ma'ruf membacakan nota pembelaan atau pledoi pada sidang hari ini.
Ia merasa dituduh dalam perencanaan pembunuhan Brigadir Yosua.
Saat membacakan nota pembelaan, terdakwa Kuat Maruf menegaskan bahwa ia tidak mungkin membunuh Brigadir Yosua.
Apalagi almarhum pernah menolong dirinya sebelum ia bekerja sebagai sopir Ferdy Sambo.
Kuat Maruf juga menyatakan bahwa dirinya bingung atas semua tuduhan serta tidak mengetahui.
Terkait dengan peristiwa pembunuhan Yosua pada 8 Juli tahun lalu di rumah Sambo di Komplek Polri Duren 3.
Kuat menyebut dirinya sebagai orang bodoh karena mudah dimanfaatkan.
Yang mulia yang saya hormati, apakah karena saya sulit memahami yang ditanyakan kepada saya?
Maka membuktikan saya ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.

Apakah karena saya menjawab tidak sesuai kemauan yang bertanya?
Maka membuat saya dianggap berbohong dan tidak jujur.
Saya sudah ditahan kurang lebih 5 bulan.
Dan selama itu juga saya sudah dituduh sebagai orang yang ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Bahkan yang lebih parah, di media sosial saya dituduh berselingkuh dengan Ibu Putri.
Saya sangat bingung dan tidak percaya atas kejadian ini.
Karena bagaimanapun juga saya punya anak dan istri yang pastinya berdampak kepada mereka.
Di sisi lain, almarhum Yosua juga baik kepada saya.
Mohon kiranya Yang Mulia Majelis Hakim yang memeriksa dan mengadili perkara a quo berkenan memutuskan sebagai berikut.
Mengadili, menyatakan terdakwa Kuat Ma'ruf.
Tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Membebaskan terdakwa Kuat Ma'ruf dari segala dakwaan.
Atau setidak-tidaknya menyatakan lepas dari segala tuntutan.
Memerintahkan penuntut umum untuk mengeluarkan terdakwa Kuat Ma'ruf dari rumah tahanan Bareskrim Polri.
Memulihkan nama baik dan hak terdakwa dalam kemampuan, kedudukan, harkat dan martabatnya seperti semula.